Saya berharap para pelaku UMKM dapat memanfaatkan peluang ini.
untuk lebih adaptif, kreatif, dan inovatif.
Dalam menciptakan produk-produk yang sesuai.
dengan selera dan kebutuhan pasar.
Dan ketiga adalah globalisasi.
Itulah tiga kata kunci untuk kita bangkit.
Membangkitkan UMKM menjadi kekayaan nasional.
Menjadi pendorong pertumbuhan ekonomi nasional.
Dan juga secara global.
Mulai dari pembukuan sampai kepada penjualan.
Terus antar saya langsung bagaimana bisa usaha keluar.